Berarti mobilnya ke arah Bogor.
Kalau anak-anak di sini.
Berarti arah mobilnya teh ke Cihideung.
Kan supirnya teh di kanan.
Saya menganalisanya kasus di Amerika.
Setirnya teh di kiri.
Iya Kang, ada apa?
Kumaha sob, damang?
Gimana, anak-anaknya sudah ketemu?
Belum, Kang Kusoy.
Di sekitar sini teh.
Ada nggak tempat-tempat wisata?
Atau tempat piknik.
Paling juga di danau.
Eta mah di Bogor, Kang.
Di Cihideng juga ada.
Sekarang saya tidak tahu.
Danaunya teh lumayan bagus.
Ada restoran terapung.
Tapi sekarang sudah tidak ada.
Ya sudah kalau gitu.
Terima kasih ya, Pak.
Saya jalan lagi nya, Kang ya.
Tunggu, Kang Aceng, tunggu.
Iya, Kang, ada apa?
Saya baru ingat, Kang Aceng.
Pengen ke Cihideung.
Toko burger buka cabang di sana.
Itu dia, Bu.
Mereka pasti ke sana.
Pengen makan burger.
Dia belum pernah makan burger.
Kita ke Burger Cideng yuk.
Saya jalan dulu nya.
Saya juga telepon Pak Dadang.
Halo, Pak Dadang, kemungkinan anak-anak itu ada di Burger Cihideng, Pak.
Oh begitu. Baik, Bu Yola, saya ke sana. Ya, terima kasih. Assalamualaikum.
kang jangan ya assalamualaikum
Kata Bu Yola, si Debbie kemungkinan pergi ke Cihideng. Kita harus ke sana.
Balik arahnya ke sana, bukan ke situ. Balik.
Katanya kemungkinan Debbie pergi ke Burger Cihideng.
Di Cihideng ada burger?
Bu Yola, gak apa-apa hujan-hujan kita terusin nyari.
Gak apa-apa, Pak Aceng.
yang penting anak anak cepet ketemu berger

Kang Aceng, di Cihideung ada danau.
Iya, danaunya bagus. Saya tahu tempatnya.
Semoga anak-anak ada di sana, yuk.
Tapi sob, jangan ngebut-ngebut ya.
Jalanan juga licin.
sob langkah duluan
yuk orangnya udah gak ada
Ayo.
Mitch, aku inget kok.
Mereka menuju ke sana.
Tangkap dulu yang paling kiri.
Dia yang paling cerdas.
Anak itu berbahaya.
Emangnya.
Iya, aku lupa.
Berarti mobilnya ke arah Bogor.
Kalau anak-anak di sini.
Berarti arah mobilnya teh ke Cihideung.
Kan supirnya teh di kanan.
Saya menganalisanya kasus di Amerika.
Tapi kenapa ke Cihideng ya?
Ada apa di Cihideng?
Kan di Cihideung ada danau, Komandan.
Kita lapor ke Pak Ustadz RW.
Udah aman, sepi.
Tapi sekarang gerimis.
Pak.
Bangun!
Ah!
Jangan lari! Berhenti!
Kamu gak kenapa-napa kan, sayang? Ya Allah, alhamdulillah.
KTP nggak ada yang hilang?
Iya, Pak, nggak ada yang bilang, Pak.
Hei, jangan lari. Hei, berhenti.
Nanti kalau Idan datang, biarin aja dia bayar pesenannya.
Malu gua, Kos.
Kalau sesekali sih masih mending.
Ini hampir tiap hari.
Baru juga 2 hari, Wak.
Duduk atuh sok, mangga.
Akhirnya teh cucu bisa makan juga di warung saya.
Setiap ke sana pasti ditawarin makan.
Makanya cucu teh mampir dulu ke sini.
Sekalian mau cobain.
Memangnya cucu teh dari mana?
Hebat sekarang cucu ya, Kos ya.
Wah, hebat apanya atuh, Wak?
Kalau dipuji teh bilang alhamdulillah.
Itu namanya didoain.
Iya, Wak. Alhamdulillah. Makasih.
Ari anak-anaknya udah ketemu belum?
Itu si Jennifer, Debbie, sama Veronica.
Emangnya teh pada ke mana?
Kabur dari sekolahan.
Ya Allah.
Kalau berita yang ini teh cucu belum denger.
Oh, kirain teh cucu udah denger.
Tadi teh mau makan apa?
Iya, cucu teh mau makan pakai apa?
Pakai telur dadar, sambal goreng kentang.
Cangkom teh kapan lahirannya?
Ya tuh masih lama, cu.
Baru juga berapa bulan.
Warungnya Kang Koswara teh sekarang udah besar.
Minumnya teh mau apa?
Es teh manis aja, Kang.
Assalamualaikum.
Lapor, Pak.
RW. Mana? Anak-anak itu.
Rumahnya masing-masing.